Tak hanya tempat rekreasi Ancol, Pemprov DKI Jakarta juga membebaskan biaya masuk bagi pengunjung sejumlah museum di ibu kota.
Sayangnya meski tidak dipungut biaya, tidak banyak warga ibu kota yang berkunjung ke Museum Bahari Penjaringan Jakarta Utara.
Memanfaatkan hari libur nasional di dalam rangka pemilihan kepala daerah serentak.
Sejumlah warga berkunjung ke Museum Bahari di Jalan Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara, Rabu siang.
Tak hanya warga Jakarta, warga dari daerah penyangga ibu kota seperti Bekasi, Jawa Barat.
Juga memilih membawa anggota keluarga berkunjung ke Museum Bahari.
Di sini, pengunjung bisa melihat dari dekat benda-benda peninggalan sejarah kemaritiman.
Seperti ruang koleksi aneka jenis kapal tempo dulu, termasuk kapal Pinisi Nusantara.
Diorama navigator dunia, dan aneka benda bersejarah kemaritiman lain, baik replika maupun asli.
Di museum ini pula, para pengunjung bisa belajar sejarah kemaritiman Nusantara.
Sejak zaman kerajaan.
Sayangnya, meski menjadi negara kepulauan dengan sejarah panjang kemaritiman,
Minat warga berkunjung ke Museum Bahari terbilang minim.
Kebetulan karena dekat juga, lebih dekat dari rumah, terus kayaknya belum pernah ke sini juga. Bagus sih
Dan spotnya juga di sini bagus-bagus, keren-keren.
Foto keren. Iya. Tadi apa aja yang di?
Perahu ya.
Udah kayak zaman dulu gitu.
Cuman sih kayaknya masih kurang ya minat untuk ke sininya tuh kayaknya masih kurang.
Soalnya masih kelihatan masih sepi banget yang ke sini gitu.
Tadi ya gratis apa bayar?
Kebetulan dari daerah Bekasi.
Iya. Nggak ikut pilkada apa gimana?
Kebetulan saya sudah langsung ke sini.
Habis itu jalan-jalan.
Kenapa Museum Bahari?
Museum Bahari memperkenalkan karena saya pengen tuh anak-anak saya bisa mencintai Indonesia.
Maksudnya dalam arti baharinya.
Karena Indonesia lebih besar dari lautannya baharinya daripada di daratnya.
Jadi saya pengen tuh generasi saya, generasi yang akan datang, generasi penerus saya tuh tidak melupakan bahari yang kita punya.
Kayaknya kurang banget.
Kayaknya sih memang kurang.
Makanya saya pengen sih memperkenalkan, termasuk dari iklan TV atau dari pemerintah juga harusnya sih lebih gencar.
Tidak terlihat peningkatan jumlah pengunjung yang signifikan.
Meski Pemprov DKI Jakarta telah membebaskan biaya masuk dalam 2 hari terakhir.
Menurut keterangan pegawai Museum Bahari, Revi Mutia,
Sepanjang Selasa hingga Rabu sore, jumlah pengunjung tercatat sekitar 170 orang.
Jumlah ini sama seperti jumlah pengunjung pada hari-hari biasa.
Fakih Haitami, Jakarta.